Saudara Menteri Sekretaris Negara Pratikno menapik dirinya menjadi salah satu menteri yang dititipkan Presiden Joko Widodo di dalam kabinet Prabowo Gibran mendatang.
Pratikno menyebut dirinya akan terus berusaha membantu dan berkontribusi untuk pemerintahan, termasuk jika dirinya harus kembali sebagai akademisi.
Hal tersebut disampaikan Pratikno saat ditemui di gedung Kementerian Sekretariatan Negara Jakarta pada Rabu siang.
Ya, hari ini luar biasa ini, tidak biasanya pelantikan ada wartawan.
Antar Kementerian Luar Negeri.
Anu. Pak Menteri, kemarin petinggi TKN bilang Pak Menteri dititipkan oleh Pak Presiden ke Pak Prabowo, ada untuk jadi kabinet selanjutnya ada.
Ya enggak lah, itu urusan. Tapi Pak Menteri bersedia nggak kalau lanjut?
Ya, prinsipnya kita itu berusaha untuk membantu agar berkontribusi untuk pemerintah yang baik dan berkontribusi banyaknya.
Cara lah, cara kembali sebagai akademisi kan juga berkontribusi.